Dalam 3 tahun terakhir, angka kekerasan terhadap perempuan di Indonesia meningkat.
Tentunya ini membutuhkan perhatian yang serius bagi kita bersama.
Antisipasi dan pencegahan perlu dilakukan agar tindak kekerasan terhadap perempuan dan juga anak dapat dicegah.
Tayangan berikut merupakan rangkaian jelang Hari Keluarga Nasional ke-27 yang jatuh pada Senin 29 Juni 2020.
Jangankan lapor, cerita aja susah. Emang bakal ada yang percaya?
Komnas Perempuan mencatat sepanjang tahun 2019 terdapat 431.471 kasus kekerasan terhadap perempuan di Indonesia.
Tren ini meningkat selama 3 tahun terakhir.
Adapun bentuk kekerasan yang dialami perempuan adalah kekerasan fisik,
Psikis, kekerasan seksual, dan juga ekonomi.
Artis Keisha Ratuliu mengaku pernah mendapatkan kekerasan fisik ketika dulu berpacaran.
Keponakan Mona Ratuliu ini tak menyangka mendapat perlakuan kasar.
Karena selama ini ia menilai mantan pacarnya adalah orang yang baik.
Tidak hanya dalam suatu hubungan, kekerasan terhadap perempuan juga bisa terjadi di lingkungan kerja.
seperti yang dikatakan
Seperti yang diungkapkan oleh selebritas Hannah Al-Rashid.
Dalam akun Instagramnya, ia membongkar tentang pelecehan seksual yang terjadi di tempat syuting.
It's no longer okay. Kita nggak boleh lagi tutup mata, kita nggak boleh lagi buang muka dengan isu kayak gini.
Kita harus menjadi orang yang berani untuk membela mereka yang ditindas atau mereka yang diperlakukan seperti itu.
Tingginya kasus.
Kekerasan terhadap perempuan menjadi perhatian dari BKKBN.
Sebagai sahabat keluarga, BKKBN mengingatkan kembali pentingnya peranan keluarga.
Dalam mencegah terjadinya tindak kekerasan terhadap perempuan dan juga anak.
Anak yang tumbuh dalam keluarga yang mengalami kekerasan cenderung akan meniru ketika nanti mereka dewasa.
Maka fungsi keluarga itu penting sekali di sini.
Karena apa? Karena ada fungsi perlindungan.
Di mana kalau keluarga itu betul-betul menjalankan.
Delapan fungsi keluarga, maka salah satunya fungsi perlindungan.
Nah, fungsi perlindungan di sinilah yang memberikan rasa aman.
Nah, ini kuncinya kalau menurut saya.
Ayah, ibu, bapak, mama, mama, papa ini harus bisa untuk tempat curhat. Ya.
Maka kunci suksesnya orang tua harus bisa terbuka dan akrab kepada anaknya.
Selain memperkuat fungsi keluarga, kontrol sosial di masyarakat yang kuat.
Memungkinkan perempuan dan anak menjadi korban kekerasan akan semakin kecil.